Safari politik sekaligus silaturahmi antar politisi mendekati tahun 2024 semakin gencar dilakukan.
Didampingi sejumlah ajudan, Menteri Pertahanan yang juga Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Selasa sore menyabangi rumah dinas Menteri Koordinator Politik Hukum dan Hak Asasi Manusia Mahfud MD.
Yang berada di Jalan Denpasar, Kuningan, Jakarta Selatan.
Prabowo Subianto disambut oleh Mahfud MD dan mengadakan pertemuan secara tertutup.
Usai melakukan pertemuan, Prabowo Subianto mengatakan pertemuan hanya dilakukan sebatas silaturahmi di momen Lebaran.
Sementara Mahfud MD menegaskan tak ada pembicaraan politik dalam pertemuan kali ini.
Selain menyambangi Menko Polhukam, Prabowo Subianto sebelumnya juga mendatangi Ketua Dewan Pertimbangan Presiden Wiranto.
Di kawasan Mampang, Jakarta Selatan pada Selasa siang.
Selain bersilaturahmi dalam masa Idul Fitri, kedatangan Prabowo ini juga diduga merupakan langkah.
Mencari dukungan dalam ajang pemilihan presiden 2024 mendatang.
Terima kasih, saya mendapat kehormatan, saya diterima oleh Pak Wiranto, ya Pak Wiranto senior saya.
Pernah panglima saya, pendahulu saya sebagai Menteri Pertahanan, adat kita, tradisi kita.
Di hari yang baik, suasana Lebaran kita berlebaran.
Silaturahmi dan kepentingan negara, bangsa, dan rakyat.
Sementara Wiranto mengatakan bahwa Prabowo telah mumpuni sebagai calon presiden.
Ia sendiri tak akan mencalonkan diri lagi sebagai capres seperti yang dilakukan Prabowo saat ini.
Saya dengan Pak Prabowo sudah punya riwayat yang cukup panjang bersama-sama sebagai prajurit ya.
Yang memperjuangkan nasib negeri ini.
Dan sekarang juga masih bersama-sama.
Dalam suatu ikatan pemerintahan Pak Jokowi.
Ya, beliau menjadi Menteri Pertahanan, saya menjadi Ketua Dewan Penasihat Presiden.
Dewan Pertimbangan Presiden tentunya ya banyak hal yang perlu kita sinkronkan ya.
Untuk bagaimana melanjutkan pengabdian kita di pemerintahan saat ini ya.
Diketahui Prabowo dan Wiranto sama-sama memiliki pengalaman pernah menjadi prajurit TNI Angkatan Darat.
Dan menjadi ketua umum partai.